Oh, Ibu Citra.
Nasi gorengnya udah jadi.
Udah dari pagi.
Iya toh, Papa?
Ke rumah Bu Nurmala jam berapa?
Kan Papa nggak mesen kopi, mah.
Ini kan buat Babe.
Babe udah bangun.
Mesinnya boros nggak, Be?
Kagak, irit banget kok malahan.
Sama lu gua kasih harga pasaran.
Yang penting kilometernya, Be.
Ini mobil kilometernya udah berapa?
Baru dipakai sekali doang.
Kenapa baru dipakai sekali, Be?
Nggak enak jalannya.
Kalau enak kenapa baru dipakai sekali?
Baru sekali nyupirin gua.
Sopirnya keburu berhenti.
Kenapa nggak nyetir sendiri, Be?
Kemarin abang ketemu Haji Sodik.
Katanya kontrakan ada yang kosong.
Cuman udah ada yang lihat-lihat.
Ya, terus gimana?
Ya tunggu kosong.
Kita digusurnya kapan sih, Bang?
Gak tau melulu, kalau kita keburu digusur terus kontrakannya Haji Sodik belum ada yang kosong gimana?
Abang cari kontrakan yang lain.

Apa kabar, Bu?
Langsung ke lokasi.
Apa ke kantor marketing, Bu?
Yang, abang ojek dulu ya.
Tati mau ke rumah emak juga ya, Bang.
Kagak Bang anter ya, soalnya udah ditungguin Mani.
Biasanya juga nggak pernah diantar, Bang.
Papa jalan dulu ya.
Mau ke mana lu?
Mau jalan, Be.
Tunggu dulu, gua mau ngomong.
Bentar, gua ngopi dulu ah.
Tolong.
Antar beta pulang. Ntar dulu, turun dulu, turun, turun.
Udah turun dulu, turun, turun.
Oh ya udah, ya.
Anterin aku ke tempat paket ya.
Apaan sih, Be?
Udah siang nih.
Ndin mau jalan.
Tawarin mobil gua ke orang-orang.
Babe jadi jual mobil?
Ya bener lah.
Ntar Ndin tawarin ke orang-orang ya.
Tawarin ke orang-orang yang mau beli mobil.
Mana Ndin tahu, Be.
Orang itu mau beli apa kagak?
Hari ini ada pesanan kue nggak, Mak?
Tati bantuin ya.
Iya, tapi ntar dulu.
Tunggu Yanti dulu.
Dia mau bantuin emak lagi.
Kan dia pinter bikin kuenya.
Bikin adonannya lebih halus.
Jadi kuenya lebih enak.
Kue apa jualan keliling? Mana ada yang beli? Saya.
Lu jadi jualan keliling sekarang?
Jadilah masa besok.
Kalau saya jualan keliling, siapa tahu pembelinya lebih banyak.
Dan saya bisa kejar setoran, beliin istri saya TV baru.
Ketopraknya udah habis ya?
Oh, enggak, Pak. Masih ada, masih ada.
Duduk dulu, Pak ya. Duduk, Pak.
Duduk, Pak, duduk, Pak. Ya.
Bang Ojak, tungguin sebentar ya. Nanti habis ini anterin aku ke kantor.